Presiden Joko Widodo pun memberikan dukungan, saudara, kepada Timnas U23 yang akan berlaga melawan Jordania dalam lanjutan Piala Asia U23.
Presiden Joko Widodo mendoakan timnas Indonesia bermain baik dalam laga Piala Asia U23 melawan Jordania malam ini.
Joko Widodo juga meminta timnas mempersiapkan strategi yang matang agar bisa mencetak gol sebanyak-banyaknya.